Bisa disimpulkan ada depresinya, ada traumanya.
Tidak kami ketahui.
Jadi karena itu.
Kemudian menurut psikiater kami.
Karena ini sudah rentang ya.
Satu bulan lebih dari peristiwa.
Ini situasinya rawan.
Kalau Ibu PC tidak mendapatkan penanganan dokter atau psikiatri.